Kementerian Pariwisata melalui kampanye Wonderful Indonesia.
Terus berupaya meningkatkan jumlah wisatawan mancanegara ke Indonesia.
Namun kebijakan bebas visa bagi beberapa negara menuai protes.
Kebijakan ini dianggap memudahkan imigran ilegal untuk bekerja di Indonesia.
Hingga bulan Mei 2016, jumlah wisatawan mancanegara mencapai 4,3 juta orang.
Khusus bulan Mei jumlah wisman mencapai 915.200 orang.
Angka ini diperkirakan akan meningkat ketika pembelakuan bebas visa dimulai bulan Juli ini.
Namun kekhawatiran beberapa pihak soal pekerja asing ilegal.
Yang memanfaatkan kebijakan bebas visa ditampik oleh Kementerian Pariwisata.
Ketika muncul isu bahwa ada pelanggaran-pelanggaran imigrasi,
Itu memang tugas kita sebagai negara yang berdaulat.
Untuk melakukan pengawasan terhadap orang asing di Indonesia.
Tetapi harus dicatat, pelanggaran itu tidak ada hubungannya dengan bebas visa, nggak ada.